Saya nggak perlu dengar. Saya udah tahu semuanya.
Eh, dengar ya. Jadi istri itu udah nggak menghasilkan apa-apa.
Jangan seenak-enaknya aja memakai uang suami kamu.
Malah dipakai buat nafkahin seluruh keluarganya lagi.
Tahu diri dong jadi orang.
Kesian dong anak saya kebebanan.
Rin, udah gak apa-apa.
Ibu lupa kalau ibu masih mempunyai uang di Mbak Ayu.
Sekarang ibu permisi dulu mau pulang.
Kamu sudah siap atau belum?
Jaga rumah baik-baik ya.
Dan jangan berani tidur.
Kalau kami belum tiba di rumah.
Nanti nggak ada yang bukain pintu lagi.
saya pergi dulu ya
Boleh menjadi orang yang cemburu dan iri.
Gede banget ya, Bu.
Ya, tunggu sebentar.
Ibu cari siapa ya?
Saya mau mencari Ririn, istrinya Ivan ada di sini?
Oh, ada. Silakan masuk, Bu.
Jangan kasih masuk.
Suruh tunggu aja di luar.
Maaf ya Bu, Ibu tunggu sebentar, saya panggilin Mbak Ririnnya.
Main suruh masuk aja.
Min, denger saya baik-baik ya.
Jangan pernah kasih siapa pun masuk ke dalam rumah ini tanpa seizin saya.
Ini rumah saya.
Saya permisi dulu, Bu, mau manggil Mbak Ririn.
Nggak usah. Bilang aja orangnya nggak ada.
Ada apa, Mbak Min? Ada yang cariin saya?
Ibu.
Gimana? Ibu sama Doni baik-baik aja, sehat?
Alhamdulillah ibu sama Doni sehat. Kamu gimana, apa kabarnya?
Keluarganya Ivan baik baik aja kan sama kamu?
Baik, Bu. Mereka baik kok sama Ririn.
Alhamdulillah, ibu selalu berdoa buat kebahagiaan kamu.
Bu, di rumah kakak ada kolam renangnya juga, Bu.
Doni mau renang nggak, Bu?
Yang punya rumah kita nagih 2 bulan.
Karena anaknya sedang sakit.
Bayaran Doni juga ditagih terus.
Sebenarnya ibu tidak ingin merepotkan kamu.
Ibu sudah berusaha.
Pinjam sama tetangga, tapi mereka nggak punya.
Gak apa-apa, Bu. Ini kan udah tugas Ririn.
Insya Allah Ririn ada kok.
Sebentar ya, Bu, ya.
Enak aja mau buang-buang duit suami.
Aku nggak akan biarin Ivan ikut nanggung beban keluarganya Ririn yang miskin.
Uang ini uang tabungan aku selama kerja di restoran selama setahun.
Buat jaga-jaga kalau ibu sama Doni membutuhkan.
Ini pasti uang dari Ivan.
Pakai buat yang enggak-enggak.
Bukan nafkahin seluruh keluarga kamu.
Sabda Bima itu.
Saya nggak perlu dengar. Saya udah tahu semuanya.
Eh, dengar ya.
Jadi istri itu udah nggak menghasilkan apa-apa.
Jangan seenak-enaknya aja memakai uang suami kamu.
Malah dipakai buat nafkahin seluruh keluarganya lagi.
Tahu diri dong jadi orang.
Kesian dong anak saya kebebanan.
Rin, udah gak apa-apa.
Ibu lupa kalau ibu masih mempunyai uang di Mbak Ayu.
Nanti Ibu ambil ya.
Sekarang ibu permisi dulu mau pulang.
Bersihin itu kursi di luar.
Ibu yang salah.
Seharusnya ibu tidak datang ke sini untuk merepotkan kamu.
Sekarang malah kamu yang dimarahin sama mertua kamu.
Ibu, Ririn janji nanti Ririn ke rumah ya buat kasih uang buat ibu.
Mertua kakak galak banget sih, Kak.
Ibu ngerti kok, Rin.
Kamu gak usah mikirin ibu sama Doni.
Ibu sama Dudi baik-baik aja.
Dah, kamu masuk ya.
Ibu sama Doni mau pulang.
Kamu juga baik-baik di sini ya.
Hati manusia memang takkan sama.
Baik buruknya kelak.
Kuat. Kadang yang benar.
Mas, aku mau izin buat kerja lagi.
Aku tulang punggung keluarga.
Sejak ayahku meninggal.
Biasanya ibuku yang bekerja.
Tapi sekarang ibuku udah sakit-sakitan.
Jadi cuma aku harapan untuk adik-adik aku dan ibuku.
Mama nggak setuju.
Mau lepas tanggung jawab dari pekerjaan di rumah ini.
Kamu itu kalau mau berumah tangga,
Berumah tangga yang benar.
Sekarang ini, tanggung jawab kamu itu pada suami kamu.
Bukan pada adik kamu, pada ibumu.
Ataupun keluarga kamu.
Pokoknya, kalau kamu mau cari kerjaan,
Carilah pekerjaan yang bisa dikerjakan.
Selesai kamu mengerjakan semua pekerjaan di rumah ini.
Dengerin aja lah.
Mungkin omongan mama ada benernya.
Aduh, Jeng Elsa, aku itu benar-benar nggak nyangka.
Kalau kamu bakalan kembali ke sini.
Um.
Tadinya kupikir.
Kamu bakalan stay di sana selamanya.
Selama Ermi sekolah aja kok, Jeng.
Dan dia sekarang sudah lulus sekolah.
Dan dapat kerja di Jakarta.
Terus ngapain juga?
Aku lama-lama di sana.
Aduh, Tante itu benar-benar nggak nyangka.
Kalau kamu bisa tumbuh menjadi wanita yang
Sangat cantik seperti ini.
Padahal dulu itu kamu gendut dan chubby-nya minta ampun.
Ya.
Siapa perempuan yang duduk di samping kamu?
Ini Ermi, Ivan.
Dulu kamu itu suka cubit pipinya.
Kok beda banget ya?
Sayang, sekarang kamu ajak Erni terserah.
Bisa bahasa Indonesia kan?
Ah, kamu itu gimana sih? Ke sana yuk.
Sudah besar dan ganteng ya sekarang si Ivan.
Ya tentu dong.
Anak siapa aja, anak aku gitu loh.
Kamu berdiri di situ, ha?
Dia panggil aku.